Komisi 9 DPR Kamis siang kembali menggelar rapat kerja dengan Menteri Kesehatan untuk membahas penanganan peredaran vaksin palsu.
Dalam rapat tersebut, Kementerian Kesehatan akhirnya membuka nama-nama rumah sakit yang diduga menerima vaksin palsu.
Kami akan menyampaikan kronologis temuan vaksin palsu dan perkembangan penanganan perkara.
Hasil penelusuran dari Bareskrim diperoleh bukti ada 14 rumah sakit dan bidan di mana kami lampirkan.
Juga dari kelompok yang distributor R ini kita mendapat perolehan keterlibatan satu bidang. Mengetahui. Ada beberapa Ya, ada.
14 rumah sakit di wilayah Jabodetabek yang diduga sebagai penerima distribusi vaksin palsu.
Rumah sakit tersebut adalah Rumah Sakit Dr. Sander Cikarang, RS Bakti Husada Cikarang, RS Sentral Medika Pasir Gombong,
RS Ibu dan Anak Puspa Husada, RS Karya Medika Tambun, RS Kartika Husada.
Di Jalan MT Haryono dan RS Sayang Bunda di Pondok Ungu, Bekasi.
Selain itu, RS Multazam Bekasi, RS Permata Bekasi, RS Ibu Anak Gizar di Villa Mutiara Cikarang.
RS Harapan Bunda Kramat Jati di Jakarta Timur, RS Elizabeth di Narogong, Bekasi.
Rapat kerja diikuti Menteri Kesehatan Nila F. Moeloek, Kepala Badan Reserse Kriminal Polri Komjen Ari Dono.
Sukmanto, Badan Pengawas Obat dan Makanan, serta Ikatan Dokter Anak Indonesia.